Gini doang bang. Ini gue spill aja gue. Halo, ini gue spill aja. Halo, halo. Gue spill aja.
menteri menteri ya yang datang ya
Iya. Tapi.
gitu.
Menteri ya yang datang ya. Menteri-menteri.
bu tema bajunya apa ibu
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital.
Kompas TV, independen, terpercaya.